Kamu itu jangan sembarangan ngomong ya.
Ini semua gara-gara Afif.
Gara-gara Afif, anak saya Bella itu masuk ke dalam jurang.
Bella, semoga kamu baik-baik aja.
Aku akan terus mencari kamu.
Ini semua gara-gara kamu.
Ngomong macem-macem sama Bella.
Bella gak akan pergi dan gak akan kayak gini kejadiannya.
Salahkan aja aku terus, Mas.
Salahkan aku atas apa semua yang terjadi sama Bella.
Iya, memang kamu yang salah.
Tapi kan aku cuma mau ngebela suamiku aja, Mas.
Jangan pada berantem.
Gak ada gunanya.
Bu, sekarang mendingan kita pulang aja ya.
Malam-malam gini pasti nanti dia masuk angin.
Bu, gak ada gunanya kita nunggu di sini.
Kita bisa mantau beritanya Bella dari rumah.
Nanti juga pasti banyak yang ngeliput kok, Bu.
Saya menunggu Bella di sini.
Kak, mereka mau ke mana, Kak?
enggak enggak enggak
Semuanya beres kan?
Tolong Bapak semua jangan pergi.
Aku mohon sama bapak semua.
Tolong cari istriku sampai ketemu, Pak.
Sudah tidak ada yang bisa kami lakukan lagi di sini.
Sebaiknya kita beristirahat di rumah.
Dan bisa melanjutkan pencarian.
Kembali.
Aku nggak mau terjadi apa-apa sama istri aku.
Aku tahu dia sekarang menunggu.
Dia lagi menderita, Pak.
Tolong cari istri aku, Pak, malam ini.
Aku gak mau terjadi apa-apa sama Diva.
Saya mengerti, Pak, perasaan Bapak.
Tapi karena hari sudah larut malam, kami tidak bisa melanjutkan pencarian ini.
Kami akan melanjutkan lagi setelah esok pagi, Pak.
Udah.
Udah, Viv. Udah.
Udah, Viv, udah.
Biarin mereka pergi, Viv.
Mereka capek, Viv.
Mereka capek, Viv.
Dan lebih baik sekarang kita pulang aja.
Kalau Kak Iko mau pulang, silakan pulang, Kak.
Biar aku ada di sini.
biar aku yang mencari bella
Afif.
Adik kandung gue.
Gue tahu perasaan lu gimana.
Percuma kita di sini, Viv.
Kita lanjutin besok.
Aku akan menunggu dia.
Aku akan mencari.
Apa pun akan aku lakukan.
Viv, tolong jangan keras kepala, Viv.
bakulah dia menunggu nunggu
Afif!
Afif.
aktivasi bahas kualitas

orang yang lebih butuh doo seperti amman gisa
kita berjaga pintarilingnya
Afif, kamu sadar nggak?
Kamu ini berada di waktu dan tempat yang salah banget.
Bella udah kita usir dari rumah.
Sekarang dia jatuh di jurang.
Dan kamu ada di jurang itu.
Semua orang pasti akan menuduh kamu yang udah jorokin Bella.
Nanti yang ada nama keluarga kita jadi jelek.
Mama ini seperti apa sih sebenarnya?
Bella itu jatuh di sungai, Ma.
Dan Mama masih memikirkan masalah reputasi keluarga.
Masalah harga diri.
Mah, di dalam hatiku.
Dia itu istri aku.
Dia ibu dari anak aku.
Aku tidak akan pergi.
Aku akan terus mencari Bella.
Pada saat aku mengejar Bella.
Bella jatuh ke tepi jurang.
Itu semua tanggung jawabku.
Ini semua salah aku, mah.
Sebaiknya mama.
Pergi dari sini.
Biarkan aku tinggal di sini, Ma.
Selama ini aku sudah menurut semua apa kemauan Mama.
Masih kurang, Ma.
Aku mau mencari Bella.
Sin, kamu antar mama pulang ya.
Afif emang susah dikasih taunya.
Banget ya dia berani.
Syukur aja sekarang si Bella.
Itu lenyap untuk.
Amin. Amin.
Itu kayaknya Tante Shani.
Dia mah.
Ini semua gara-gara anak kamu.
Kamu itu jangan sembarangan ngomong ya.
Ini semua gara-gara Afif, gara-gara Afif, anak saya Bella itu masuk ke dalam jurang.
Astagfirullahaladzim.
Maafin aku, Bella. Ini semua salahku. Bella, bangun Bella.
Jangan tinggalin aku, Bella.
Bagaimana dengan Syifa?
Bella bangun, Bella.
Bella, Bella jangan tinggalin Mama, Bella.
Bella bangun.
Gak mungkin. Awas ya.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Bella, kamu akan dapat balasannya. Kamu dengar itu?
Kamu nyumpahin saya. Sumpahan kamu gak mempan di dalam tubuh saya.
Ngerti kamu tuh dasar perempuan.
oh ya oh ya mamah

kamu semua sepah
Saya takut, saya takut.

Udah, Ma. Ma, Ma, Ma, Ma, Ma, Ma, udah, Ma, apa-apaan sih Mama ini? Dia berani kurang ajar nyumpahin Mama. Ma,
Ma, udah Ma, sekarang kita pulang.
Lihat aja ya, ucapan saya itu pasti terbukti.
Tapi kamu pulang juga kan, Viv?
Ma, beberapa kali sih Afif harus bilang sama mama.
Afif gak akan pulang, Mas, sebelum Afif menemukan Bella.
Jadi Afif tetap akan di sini.
Bella itu udah gak ada lagi di dunia ini.
Kamu tuh ngapain sih masih di sini? Ayo pulang.
Mama jangan sembarang ngomong ya.
Bella itu masih hidup.
Bella belum meninggal.
Mereka itu bukan siapa-siapanya Bella.
Tapi sampai

Mereka masih tetap membantu kita semua untuk menemukan Bella.
Mama itu adalah mertuanya Bella.
Tapi mama sama sekali tidak peduli.
Bahkan mendoakan yang tidak-tidak.
Dia bukan menantu Mama.
Dan tidak akan pernah.
Tolong bawa mama sekarang pergi dari sini.
Aku gak akan pergi sampai kamu ketemu sama Bella.
Aku.
aku tak mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi